Bom panci meledak di sebuah kontrakan yang ada di kawasan Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung.
Pelaku yang sudah ditangkap polisi membuat bom panci dengan panduan di internet.
Sabtu malam warga RT 07 RW 11 Kampung Kubang Berum, Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung.
Dikejutkan dengan peristiwa ledakan sebuah bom panci di salah satu kontrakan yang ada di kawasan tersebut.
Bom meledak sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Kamar kontrakan tersebut diketahui ditempati Agus Wiguna.
Warga Kampung Cibelentuk, Desa Bojong, Kecamatan Bungbulang, Kabupaten Garut.
Agus menempati kamar kontrakan tersebut selama 4 bulan terakhir.
Bom tersebut telah dibuat sejak awal bulan Juni lalu.
Setelah Agus browsing di internet dengan kata kunci pencarian tertentu.
Dari hasil rilis kepolisian sementara dan dari pengakuan Agus,
Bom akan diledakkan di Cafe Bali yang berada di Jalan Braga Jumat malam 16 Juli 2017.
Tempat kamar yang meledak itu penghuni tidak ada, tapi di rumah yang lain itu ada penghuninya. Sehingga begitu mendengar ledakan, salah seorang saksi yang bernama Pak Ridwan itu melihat ada api, ada asap, ada bunyi ledakan. Kemudian dia lari keluar, menyatakan sambil teriak-teriak, ada api, ada api, ada api. Kemudian Pak RT setempat menghubungi Babin Kamtibmas, menghubungi Polsek.
Dan menghubungi Polrestabes Bandung.
Nah, kita datang ke TKP.
Setelah datang ke TKP, kita polis lain dan saat ini sedang dilaksanakan olah TKP oleh unit Jibom.
Brimob Polda Jawa Barat.
Tapi itu benar bom panci itu, Bang, yang meledak?
Ya, kalau kita lihat dari gambarnya, dari fisik ya.
Memang ada panci, ada paku, ada beberapa rangkaian kabel.
Kemudian ada ledakan di situ.
Petugas kepolisian masih mencari barang bukti lain.
Sementara itu, Agus Wiguna sudah diamankan di Mapolrestabes Bandung.
Untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Chandra Febriana, Bandung.